Inilah mobil plat merah BA1 dan BA2 yang digunakan sehari-hari oleh Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Barat.
Mobil dinas baru Wagub Audi Joinaldi ini jenis Hyundai Palisade.
Sedangkan mobil Gubernur Mahyeldi yang terparkir ini adalah mobil dinas lama.
Mobil dinas barunya Mitsubishi Pajero tidak terparkir di sini.
Mobil dinas baru untuk Gubernur Wakil Gubernur Sumatera Barat memicu polemik karena pembelian dilakukan saat pandemi COVID-19.
Dalam dokumen yang beredar, anggaran untuk pengadaan dua unit kendaraan dinas pemimpin daerah itu mencapai 2,9 miliar rupiah.
Gubernur Mahyeldi mengaku pembelian mobil baru dilakukan karena mobil dinas lamanya mengalami kerusakan, antara lain rem yang blong.
Mobil itu kan sudah dianggarkan tahun 2020 yang lalu.
Dan sudah diketuk palu oleh DPRD bersama dengan pemerintah daerah.
Tapi saya yang kita beli adalah di bawah itu.
Kemudian mobil yang kita pakai, kalau tidak salah saya itu tahun 2000.
Dan kemudian ketika saya pakai beberapa saat yang lalu, ada yang remnya blong.
Pembelian mobil dinas baru ini mendatangkan kecaman dari parlemen.
Sejumlah anggota dewan memprotes kebijakan tersebut.
Padahal mobil dinas yang sebelumnya saya pikir kalau seandainya diperbaiki di maintenance lebih baik, saya pikir masih bisa operasional.
Kita harus sadari juga, jujur juga, abai Badan Anggaran atau DPRD melihat mata anggaran ternyata ada pengadaan untuk mobil kendaraan dinas.
Nada protes dilancarkan Andre Rosiade, anggota DPR RI asal Sumatera Barat.
Menurut Andre, pembelian mobil baru itu melukai rasa keadilan di tengah masyarakat.
Kita tahu di zaman Pak Mahyeldi sebagai gubernur, ya, PCR swab gratis yang ada di bandara sudah dihilangkan.
Bahkan dulu ada bantuan dari Pemprov ke lab Fakultas Kedokteran.
Sekarang tidak jelas ujung pangkalnya.
Tiba-tiba sekarang kita mendengarkan ada pembelian mobil dinas bagi gubernur dan wakil gubernur.
Tentu ini melukai rasa keadilan di tengah masyarakat.
Sementara itu, warga menilai.
Pembelian mobil dinas di masa sulit pandemi kurang pantas dilakukan apalagi oleh pejabat daerah.
Sekarang lagi kesulitan, apalagi di tengah pandemi kan.
PPKM level 4 juga masih berlaku.
Banyak rumah sakit yang kekurangan alat-alat.
Seharusnya kan lebih tepatnya anggaran itu disalurkan ke sana ya.
Selain harga yang anggaran tersedia, baik Gubernur Mahyeldi maupun wakilnya Audy Joinaldi
Sama-sama mengklaim keberadaan mobil dinas baru itu akan membuat kinerjanya semakin maksimal dalam penanganan COVID-19.
Yang belum menunjukkan tanda-tanda melandai. John Nedi Kambang, Padang.